Kepergok membuang HP hasil curian, seorang pemuda di Nganjuk menjadi bulan-bulanan massa.
Dalam aksinya, pelaku berpura-pura menjadi tamu pasien rumah sakit untuk mencari mangsa.
Pengunjung Rumah Sakit Umum Daerah Nganjuk yang mengetahui ada seorang pencuri ini pun langsung berusaha mengejar di lorong rumah sakit.
Setelah terjadi aksi kejar-kejaran, pencuri yang berinisial AR, warga desa Jatirejo ini berhasil ditangkap dan diamankan ke pos keamanan rumah sakit.
Kejadian berawal saat pelaku kepergok membuang ponsel ke dalam selokan rumah sakit.
Saat ditanya warga, pelaku tidak menjawab dan justru lari.
Warga yang curiga spontan berteriak maling hingga pelaku akhirnya bisa ditangkap.
Di situ. Ya, setelah itu dia dipanggil, dia lari, lari terus diuber masuk rumah sakit. Ya, rumah sakit ketangkap di UGD sama anak-anak, diuber cleaning service, diuber massa tadi.
Guna penyelidikan lebih lanjut, pelaku diamankan ke Polsek Kota Nganjuk untuk dilakukan pemeriksaan bersama barang bukti beberapa handphone yang dibawanya.
Agung Wibowo, Nganjuk.